Ya, kita beralih ke informasi investasi. Mengelola keuangan di bulan puasa berbeda dengan bulan-bulan lainnya.
Seperti apa mengelola keuangannya yang baik selama Ramadan? Berikut rangkumannya untuk Anda.
Kenaikan bahan kebutuhan pokok hampir merata di seluruh Indonesia.
Baik di pasar tradisional hingga pasar modern, harga daging sapi, ayam, telur, ikan asin hingga cabai mulai merangkak naik.
Tak heran ibu-ibu di sejumlah daerah mulai mengencangkan ikat pinggang seperti Rati asal Tangerang.
Alih-alih membeli daging ayam, ia kini memilih membeli ceker dan kerongkongan untuk menu sehari-hari.
Ada pula menu di Pasuruan yang terpaksa membatasi menu ikan asin karena harganya sedang meroket.
Tidak hanya kenaikan harga bahan kebutuhan pokok yang harus diantisipasi.
Bulan puasa, saldo rekening kita justru dikhawatirkan semakin tipis karena banyak pengeluaran yang impulsif.
Sebut saja, mulai dari kala pembeli takjil yang beraneka ragam, lalu acara buka puasa bersama yang bisa berkali-kali.
Tak ketinggalan promosi dan diskon besar-besaran di pusat perbelanjaan dan online store.
Persiapan mudik, lalu yang tidak kalah penting mindset kita.
Bahwa rekening gak akan jebol karena bakal dapat THR.
Nah, menurut pengelola keuangan, bulan puasa justru harus pintar-pintar mengelola uang masuk dan uang keluar kita.
Bila tidak ingin tongpes alias kantong kempes pasca Lebaran.
Kita mungkin kehilangan kemampuan kontrol ya, kemampuan untuk mengendalikan uang di saat puasa gitu ya saat ini. Nah,
Sehingga akhirnya takutnya kebablasan.
Nah, agar tidak kebablasan kita bisa pisah-pisahkan nih keuangan kita.
Seperti akan maka kita paling tidak membuat suatu perencanaan sederhana.
Supaya apa tujuannya?
Tujuannya agar pengeluaran di saat Ramadan ini jangan sampai membuat keuangan kita jadi acak-acakan ke bulan-bulan berikutnya.
Itu sih yang paling penting ya.
Jadi sehingga kita makanya perlu perhatikan pengeluaran-pengeluaran kita.
Agar cermat mengelola keuangan, Budi memberikan sejumlah tips.
Pertama, prediksi pengeluaran yang akan terjadi saat bulan Ramadan.
Hingga akhir tahun.
Kedua, hitung rata-rata penghasilan sebelum, saat, serta setelah Lebaran.
Ketiga, susun anggaran khusus Ramadan.
Keempat, manfaatkan penghasilan lain dan promo hari raya.
Terakhir, kontrol pengeluaran dengan baik dan usahakan berinvestasi.
Bila sudah paham bagaimana mengelola keuangan yang baik ketika bulan Ramadan,
Beramal dan bersedekah bisa menjadi salah satu bagian penting dalam porsi pengeluaran kita ya.
Investasi untuk akhirat nanti.
Tim Liputan CNN Indonesia.